Proses pemagaran lahan yang dilakukan aparat gabungan Satpol PP dan polisi di Surabaya berlangsung ricuh.
Puluhan PKL yang bertahan di bangunan semi permanen menolak pemagaran lahan karena tanah dianggap milik negara.
Kericuhan bermula ketika petugas Satpol PP Kota Surabaya dan polisi hendak masuk ke lokasi bangunan semi permanen milik para PKL di kawasan Pasar Kedurus, Surabaya.
Puluhan PKL, pedagang kaki lima yang bersiaga di gapura akses masuk, mendadak menghadang petugas.
Aksi dorong terjadi dan nyaris terjadi bentrokan antara mereka.
Kericuhan berhasil diredam setelah kedua belah pihak saling mengamankan pihak-pihak yang tersulut emosinya.
Setelah berhasil masuk, ratusan aparat langsung melakukan eksekusi pemagaran lahan milik PT Agra Paripurna yang ditempati oleh para PKL.
Proses pemagaran dilakukan setelah PT Agra Paripurna memberikan kerohiman kepada para PKL yang menghuni di atas lahan sengketa.
Bahwa status legalitas dari tanah ini bukan milik dari PT Angga.
Sehingga masyarakat yang tidak mempunyai hak di situ, itu sudah diberikan dari PT Prohima.
Lahan yang dipagari memiliki luas sekitar 166 meter persegi lebih.
Dan di lahan ini sudah berdiri 100 lapak PKL yang juga menempati lahan dengan bangunan semi permanen.
Wahyu Pratama, Surabaya.